Saudara Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryanti Rahayu
Memasak besar sebanyak 477 porsi nasi goreng.
Momen ini dalam rangka memperingati hari jadi ke-477 Kota Semarang.
Masak besar 477 porsi nasi goreng ini dilakukan.
Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryanti Rahayu.
Di lapangan Pancasila Simpang 5 Semarang, Jawa Tengah.
Untuk membuat nasi goreng spesial ini,
Diperlukan wajan berukuran raksasa dan serok ukuran panjang.
Terlihat Mbak Ita, sapaan akrab Wali Kota Semarang,
Bersama Chef Bobon, sangat antusias dan bersemangat.
Masak nasi goreng untuk warganya.
Dipilihnya nasi goreng karena makanan ini universal atau umum.
Yang bisa dinikmati semua kalangan.
Baik anak-anak hingga orang dewasa.
Masak besar nasi goreng sebanyak 477 porsi ini.
Disesuaikan dengan hari jadi Kota Semarang yang ke-400.
Sekaligus pembuka rangkaian Semarang Introducing Market 2022.
Semarang ini kan banyak nasi goreng yang terkenal gitu.
Tentunya ini adalah persembahan untuk masyarakat Kota Semarang.
Kami memasak 477 porsi nasi goreng.
Nah ini nanti, tapi tidak membuat hanya itu saja.
Tapi nanti teman-teman juga akan membuat yang lainnya.
Sehingga masyarakat bisa mendapatkan, bisa semuanya menikmati.
Untuk membuat nasgor 477 porsi dibutuhkan 100 kg beras.
Daging ayam, telur, bakso.
Telah menyediakan dua wajan raksasa.
Hadir pula Wakil Ketua Komisi 10 DPR RI, Agustina Wilujeng.
Dan Ketua TPPKK Kota Semarang Alwin Basri.
Beserta jajaran Kepala OPD Semarang.
Berasnya sendiri yang kita pakai itu kurang lebih sekitar 100 kilo.
Dan ini sebenarnya ini cukup buat 470.
Karena kita rasa ini bisa sampai 500 porsi.
Jadi kalau misalnya ada masyarakat yang pengen nambah, monggo.
Setelah matang, Mbak Ita bersama Chef Bobon
Langsung membagi-bagikan 477 porsi nasi goreng spesial.
Yang sudah lama menunggu ingin mencicipi nasgor.
Buatan Mbak Ita dan Chef Bobon.
Sebelumnya, Mbak Ita sempat menyerahkan sertifikat halal dan haki.
Kepada sejumlah warga dan UMKM di Kota Semarang.
Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.